Sementara Kepala Otorita IKN Bambang Susantono mengatakan Presiden Jokowi akan berkantor di IKN jika jalan tol dan airport atau bandara telah beroperasi.
Hal ini disampaikan Bambang Susantono usai menghadiri rapat terbatas atau ratas dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Dan menurut rencana persiapan ini rampung di bulan Juli mendatang dan jika sesuai rencana, upacara ulang tahun kemerdekaan Indonesia di bulan Agustus nanti akan digelar di Istana Kepresidenan Ibu Kota Nusantara atau IKN.
Sementara itu, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono angkat bicara soal anggaran, maksud kami anggapan rumah dinas menteri di Ibu Kota Nusantara.
Yang disebut-sebut mewah. Basuki menampik hal tersebut, bahkan menyebut rumah dinas menteri di IKN lebih kecil jika dibandingkan dengan rumah menteri di kawasan Widya Chandra, Jakarta.

Biasa rumah tidur, dapur, ruang tamu, ruang rapat.
Tapi punya Menko lebih besar nggak, Pak?
Nggak lihat ya, itu sama semua itu 36.